Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengikuti Misa Jumat Agung di Gereja Kristus Yesus, Jakarta Utara.
Ahok mengikuti misa sendiri tidak didampingi oleh istri.
Ahok mengikuti Misa Jumat Agung bersama masyarakat sekitar Pantai Indah Kapuk di Gereja Kristus Yesus, Jakarta Utara.
Yang mengenakan kemeja putih, Gubernur DKI Jakarta ini duduk di barisan belakang bersama anggota jamaah yang lain.
Misa Jumat Agung yang dipimpin oleh Pendeta Beni Solihin berlangsung lancar dan khidmat.